Kepolisian dan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
Masih menyelidiki aliran dana pada 92 rekening FPI yang dibekukan.
Penyelidikan ini dilakukan untuk memastikan apakah ada pelanggaran tindak pidana atau tidak.
Dari hasil rapat koordinasi antara polisi, PPATK, dan Densus 88.
Ditemukan adanya 92 rekening FPI yang berada di 18 bank di Indonesia.
Tentunya Polri melihat segala kemungkinan.
Ketika rapat memang dihadiri oleh personil dari Bareskrim dan juga personil dari Densus.
Polri ingin melihat segala kemungkinan yang dikaitkan dengan transaksi dari rekening.
Organisasi Front Pembela Islam.
Rekening yang dibekukan oleh PPATK berasal dari pengurus pusat FPI.
Pengurus daerah hingga anggota yang berkaitan dengan kegiatan.
Yang telah dilakukan FPI.
PPATK menyebut telah menyerahkan semua temuan analisis ke rekening milik FPI ke kepolisian.
PPATK sudah menyelesaikan analisis dan pemeriksaan terhadap 92 rekening FPI.
Dan pihak terafiliasi dengan FPI.
Nah, untuk selanjutnya tentu prosesnya sudah menjadi ranah kepolisian.
Dalam hal ini aparat penegak hukum kepolisian.
Teman-teman kepolisian masih.
Membutuhkan waktu tentu saja untuk membaca, melakukan analisis.
Melakukan penyelidikan untuk bisa menentukan rekening-rekening mana saja.
Yang akan berlanjut untuk dibukukan karena ada dugaan tindak pidana di dalamnya.
Adapun kuasa hukum FPI Aziz Yanuar menyatakan.
Telah terjadi diskriminasi terhadap FPI.
Aziz juga mempertanyakan dana kemanusiaan di rekening FPI dipermasalahkan.
Kami sudah menjelaskan.
Bahwa dalam surat kami ke PPATK ya.
Itu rekening kalau saya tidak salah itu terkait kemanusiaan dana keumatan.
Jadi kalau misalnya apa namanya semua hal terkait hal ini.
Terkait hal sumbangan atau kemanusiaan ini diperlakukan seperti ini ya.
Kami juga mempertanyakan yang pertama.
Yang pertama terkait dana kemanusiaan yang
Banyak digalang oleh institusi lain atau organisasi lain.
Penelusuran rekening FPI ini merupakan tindak lanjut dari pembubaran.
Dan pelarangan organisasi FPI sejak akhir Desember 2020.
Menurut pemerintah, FPI tidak lagi terdaftar sebagai organisasi masyarakat.
Sehingga aktivitas yang terkait dengan kelompok ini pun dilarang.
Dari 92 rekening yang dibekukan PPATK, nantinya polisi akan menentukan rekening mana saja.
Yang akan tetap dibekukan jika ada dugaan pelanggaran tindak pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.